Operasi penggusuran Kalijodo dimulai sejak pukul 7.30 Waktu Indonesia Barat.
Lebih dari 6 eskavator dikerahkan untuk menggusur wilayah yang dibagi ke dalam 6 zona berbeda.
Wali Kota Jakarta Utara Rustam Effendi mengatakan,
Bangunan dibongkar, kemudian juga kita ratakan, kemudian puingnya kita ratakan.
Sampah-sampahnya kita angkut, kemudian nanti pematangan tanah baru dibangun taman.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mencatat ada 553 warga tinggal di kawasan Kalijodo.
Di antaranya akan dipindahkan ke Rusun Marunda.
Data yang ada sampai saat ini sudah 200 lebih yang masuk ke rumah susun Marunda.
Kakak loh maksud saya.
Yang bukan KTP DKI, ada juga yang pulang kampung.
Yang pengontrak, dia cari kontrakan tempat lain karena dia tidak punya KTP di Jakarta.
Untuk pekerja seks, dia pulang kampung.
Padahal kita janjikan untuk fasilitasi pulang kampung, ternyata mereka tidak mau mendaftar.
Setelah proses pembongkaran Kalijodo selesai,
Pemprov DKI Jakarta berencana membuat sebuah taman di kawasan seluas 1,5 hektar ini.
Dan diusulkan diberi nama Taman.